Karena aturan yang kerap berubah, banyak penumpang yang melakukan antisipasi.
Gila juga ya kalau nanti ngelihat si Lamelo lawan si Lonzo gitu. Si Lavarnya teriakan di samping lapangan anjing.
Kabar baiknya, keinginannya ini kemungkinan akan segera terwujud.
Gasnya dipindahin ke tempat yang lebih aman.
Itu nanti kita bagi ke petuanan, bagi ke kelompok, bagi ke pemerintah kampung, dan bagi anak sekolah.
Sehingga hal ini ya tentu mendorong kita untuk segera berlabuh kepada Pak Prabowo.
Dengan squad yang kayak gitu.
Lu kan mengalami dua musim yang dua duanya bubble ya bisa dibilang.
Terus biasanya ya ikan ini, ikan pari ya ini. Tuh biasanya dimasak santan. Iya, murah. Terus deket.
Mengedepankan cara-cara yang reaktif, militeristik.
Di wilayah Indonesia ini kami mencatat di tahun 2017 dikala sistem monitoring kita masih tetap sama.
Apakah Anda juga akan mengajak sejumlah aktivitas lainnya, katakanlah ITB ataupun UI di Jakarta, di Depok untuk sama-sama untuk menyatakan sikap secara nasional?
Sebagai salah satu pengajar yang paling lama mengabdi di SDN Ciloba.
Nggak match, terutama di.
Apa dasar tadi Anda mengatakan bahwa
Sean Gelael cocok jadi pemain basket.
Bahkan memiliki ciri khasnya masing-masing. Di provinsi paling barat Indonesia misalnya.
Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saat itu kalau nggak salah saya dengarnya itu Atta Halilintar.
Cuman saya kasih lihat kayaknya nggak ada masalah. Tapi tetap ceria, Pak Peter.
Itu kan juga tempatnya di Pendopo Agung ya, di
ekonomi dunia berkembang dalam bagian bagian tapi tergolong secara keseluruhan
Ya nanti mungkin next event dia bisa membuktikan kalau dia pantas ya di timnas ya. Soalnya menurut
Menurut Suharso, ini akan diatur dalam undang-undang baru.
Tinggi-tinggi sih kalau gue ngeliat dan.
Sama si James Harden ya kan.
Ada yang korporasi, konteksnya ada juga yang pemerintah itu sendiri.
Jika ombak sedang bersahabat, biasanya perjalanan hanya butuh waktu
Semuanya dibuat dari tangan. Wow, hebat.
Kak Derek pas lagi ngedunk palanya pernah kena ring gak?
Selain bisa membantu merawat luka pasien diabetes, Adit berhasil menyalurkan bantuan berupa kaki palsu kepada pasien yang diamputasi atau penyandang disabilitas lain.
Apa tagline Mas dari Indonesia? Dari Indonesia mendunia.
Mulai basket, mulai serius.
Persyaratan salah satunya adalah.
Maksudnya pengen sih lihat dia bisa jadi star lah di NBA.
Dive site inilah yang menarik sebenarnya karena beberapa minggu yang lalu
Atau ada masalah-masalah bawaan kongenital.
Untuk membuat apa ya?
Daekeun ongkos mah. Tapi lamun lamun.
Nah, sering kali tuh mungkin kalau cewek kan suka baper.
Lu kan waktu bikin produksi pertama tuh bikin t-shirt t-shirt gitu dulu ya?
Nah, terus keluar lagi pas SMA nih.
Seperti misalnya baliho, kemudian papan-papan reklame.
Bokap ada pindah kerjaan gitu ke Lombok.
Saran ikut-ikutan tren dan juga ikut membuat konten di sana.
Surut seiring dengan surutnya.
Itulah yang disebut sebagai potensi kerugian negara.
Fase 3 vaksin mereka di Amerika Serikat.
Selalu cari kesempatan untuk ketemu dengan orang yang besar.
Gift on the Clouds yang dipesan Lovia merupakan kue stroberi yang dihidangkan dengan permen kapas di sekitarnya.
Waktu aku main di komplek aku di Ancol itu.
Perjalanan saya di selatan Banten telah mengajarkan banyak hal.
sementara di dalam ruangan tadi ketika tanam tersebut juga sudah bayar pakaian murna pada kita
Karena temen-temen gue bagus itu doang. Cuman Temen-temen dia.
Setelah kemudian kita diberikan 5 surat suara, ngapain?
Gimana coba? Terangin dong ke kita-kita.
Mayoritas pengguna BBM subsidi ini adalah orang-orang yang punya kemampuan ekonomi.
Dia mengatakan dana besar dalam anggaran federal untuk biaya hidup akan membantu para migran.
Bahasa Indonesia gitu. Apa.
Daripada prediksi banyak lembaga survei.
Di mana wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur,

Weave House adalah sebuah rumah yang mengusung keseimbangan dalam desain.
Kalau lu tadi lu bilang lu ada chance mungkin Hang Tuah ya satu pertandingan lagi gitu untuk lolos.
Karya seni ini merefleksikan apa yang tengah berlangsung di Gaza saat ini.
Nah, kebetulan di SMP 50 ada eskul basket, nah dia baru ikutan.
Salah satu filosofi warga Sumba adalah Mila.
Tiga bulan dia tidak praktek.
Setelah stroke dan hipertensi.
Dua batu karang ini mitosnya adalah
Jangan lupa tambahkan taburan seledri dan bawang merah goreng di atas bakmi Jawa yang baru matang.
Dan tren ini akan makin meningkat.
Cukup niat baik dan berusaha dengan kemampuan yang ada.
Teman-teman pengelola media di daerah bisa hidup dengan kondisi seperti ini?
Ini juga ditentang oleh etnis Yahudi sendiri.
Maupun sekedar menikmati pemandangan dari ketinggian.
Gereja ini tentunya merupakan gereja yang sangat penting karena dibangun di atas lokasi tempat Yesus dilahirkan.
Saya bekerja buat Bambang Triatmojo, anaknya Presiden Soeharto.
Jadi gue memutuskan untuk ya udah, mending gue pakai brand sendiri aja.
Pasti udah banyak.
Mengingat bahwa Kominfo adalah instansi yang terkait punya kewenangan terkait dengan komunikasi dan informatika.
Berkisar di antara sekitar 20.000 won untuk 1 jam dan 30.000 won.

Kalau Alec main, kan lu main pasti. Ya gue mau ngapain lagi?
Nah, terus kemudian yang ketiga, justru sebenarnya seorang anak itu harus melakukan olahraga yang high impact.
Yang kedua adalah supaya perawatannya ke dirinya masing-masing juga lebih mudah.
Nah, kalau ngupas pisang gini, Ibu sehari dapat berapa, Bu?
Artinya lahir dan besar di sini punya banyak sekali kenangan ya sama rumah ini. Betul.
Ya akhirnya sih nggak selesai gitu loh.
Jadi kalau menurut saya biaya itu tidak bisa dilihat sebagai biaya dari investasi saja.
Terutama daerah-daerah yang ada di bantaran kali dan sungai.
Kalau Hengki Lakai masih ikut PON dia nggak akan masuk timnya tuh.
Masih cukup bagus lah di antara lima tim ini.
Jadi akan naik Transjakarta, MRT.
Nggak heran ya dikasih namanya oseng mercon.
Dan ini tuh terletaknya di Desa Trans Patoa.
Baru lahiran, jadi pas mau vaksin waktu itu pas hamil gitu.
Saksikan selengkapnya dalam segmen Sehari Menjadi kali ini.
Pertanyaan Abu suka cewek apa enggak itu doang kan.
Berarti kata-kata thank you ini agak
Lebih dari 40 derajat dan itu merupakan daerah-daerah yang memang kita harus.
Di video itu yang Arya sama Nuraga upload.
Udah bilang aja nanti kalau saja sma aja di sini nanti lihat perkembangan ke depan gimana.
Di sini saya akan memakai 2 butir telur. Nah, kita akan pisahkan kuning telur dan juga putihnya.
Ini akan menjadi pertarungan antara Bumi Borneo dan Amar Hang Tuah. Udah.
Tapi video itu saya tidak pernah umumkan, jadi saya sensor.
Benar, tapi ternyata ada bagian-bagian lain yang juga lumayan menyita waktu.
Kalau misalnya Bapak Erick Thohir udah ngumumin.
Apalagi kita sampai bisa membuatkan kaki palsu.
Penting. Karena heart rate itu adalah salah satu indikator intensitas.
Pakatan Rakyat dan Barisan Nasional.
Dahulu, para petani di desa ini hanya bisa mengolah sawah.
Setelah selesai menyiapkan adonan untuk beberapa pekan mendatang.
Oh, jadi pergerakannya lu duluan yang mulai nih?
Iya permanen, ya nggak permanen, kadang-kadang ada yang sembuh ada.
Serta menjadi ahli primata endemik Natuna ini.
Bagi orang-orang yang tidak memiliki kelainan gula darah,
Di sini anak-anak bisa bermain beragam fasilitas, mulai dari trampolin, panjat kayu, lorong, dan undak-undakan.